Nanti kita sembuhin ya udah.
Ini berdarah.
Banyak banget. Aduh, ambil P3.
Ya Allah, Rena.
Keadaan rumah ini, Pak. Waduh, anak cukup ke situ.
Bayangin aja dulu ada Aladin di sono.
Aku mau gendong.
Dede Aladinnya biar sama mama ya.
Oke, siap ya.
Lucu banget ya.
Tadi pas bayangin Kiki aja kayak rasanya bengek gitu loh.
Aduh, ya ampun.
Lucu banget mereka berdua.
Itu bengek?
Bengek itu kayak lebih ke pilek gitu kali.
Foto kayak begini.
Nanti kita foto kayak begini ya.
Tapi di nikahan aku sama Mas Randy kamu tukang fotonya.
Luar biasa emang ya.
Aura keluarganya Pak Bos tuh kayaknya.
Inilah yang dinamakan.
Ke Jalan Kayun.
Belum ada kabar apa apa dari mama.
Berarti orang itu masih ada di rumah makan mama.
Saya harus ke sana.
Udah tiga kali gue bolak balik kamar mandi.

Semoga perut gue gak mules lagi.
Mas, ini air jahe hangatnya.
Monggo diminum, biar perutnya enakan.
Aduh, kok perut gue jadi mules lagi?
Aduh, Bu, permisi, Bu.
Berhasil, orang itu sakit perut lagi.
Semoga Randy segera sampai ke sini.
Atau aku telpon ya?
Supaya Randy aja suruh cepet ke sini.
Pak, tolong lebih cepat lagi ya.
Saya ada keperluan penting yang mendadak.
Orang itu masih ada di rumah makan mama kan?
Masih, Ren. Sekarang dia tuh lagi di kamar mandi.
Makanya kamu ke sini cepetan.
Mama udah gak tahu caranya lagi tuh.
Nahan dia di sini gimana?
Iya ma, ini aku menuju sana.
Oke, Mama tunggu ya.
Paling gak lama lagi datang temen gue.
Biasanya sih on time.
Kan ada gue.
Apa sih enggak?
Hai Ga, apa kabar lu?
Baik, baik, baik, baik.
Kenalin, Michi namanya. Cantik kan?
Oh iya, temen, tos lagi.
Jadi gini, bro.
Akun memori cloud temen gue itu kekunci.
Gak ada akses sama sekali untuk gue buka.
Cuman sekarang masalahnya gue tuh curiga.
Sepertinya ada orang yang ganti password akun temen gue.
Lu lacak keberadaan handphone yang udah ganti password akun teman gue.
Sebenarnya sih bisa nggak.
Kasih gue waktu ya.
Sampai 4 jam lah.
2 sampai 4 jam.
oke tunggu ya enggak
Ya. Ini.

Tunggu ya, enggak?
Semoga.
dan bisa menangkan akun roy
Bisa dibuka.
Sudah selesai semuanya ya, Bu.
Oke, jadi sudah selesai ya semuanya ya.
Kira-kira kapan bisa saya terima hasilnya?
Dalam 3 hari kami usahakan diedit dulu semuanya ya Bu, fotonya.
Nanti hasilnya kita kirim ke Ibu ya.
Oke, 3 hari ya.
Terima kasih ya, thank you semuanya.
Udah selesai, thank you ya.
Thank you semuanya.
Mau foto keluarga.
Ganti baju.
Ganti baju dulu ya.
Mama gak sabar deh.
Ingin memajang foto keluarga kita di rumah.
Andaikan ada Roy.
Pasti foto yang akan lebih lengkap.
Dan lebih bahagia.
Gak usah diinget inget terus.
Aku sangat paham dengan perasaan mama.
Sama seperti aku yang udah terluka.
Karena kepergian Nindi.
Mama juga pasti sangat terluka karena kepergian Roy.
Semoga aja kebenaran akan terungkap.
Agar mama tidak menyangka aku sebagai pelaku pembunuhan Roy.
sebentar ya mas
Tadi dua itu penyet.
Ini semuanya 55.000.
Ini uangnya ya, Mas.
Ini orang udah mau pergi.
Tapi Randy belum sampai ke sini.
Coba tahan dia lagi kali ya.
Mau dibungkus nasi uduk itu buat keluarga.
Atau ada yang lain?
Nila penyet juga ada.
Saya bilang enggak ya enggak, Bu.
Saya tidak punya banyak waktu.
Ini kembaliannya, Mas.
Dia udah pergi lagi.
Randy belum datang.
Ah, gagal deh rencanaku.
Jangan sampai ada orang yang ngenalin gua di luar.
Buronannya udah pergi nih.
Dia pakai topi sama masker ya.
Anda nggak perlu tahu siapa saya.
Saya akan merekrut Anda.
Pak, cepat mobilnya, Pak.
Baik, baik, baik.
Ada apa itu?
Mereka nyebarin wajah gue di internet.
Lu nahan gua di sini.
Hanya nunggu anak lu ya.
Lu terus ngeracunin makanan gua.
Biarin gue pergi.
Atau nyokap lu jadi korban.
Ah, hampir aja dapat.
Orangnya jadi kabur gara-gara mama nih.
Keselamatan mama lebih penting buat aku.
Apaan sih kamu gak?
Ya udah kalau gitu.
Biar lancar semuanya.
Masih belum bisa.
Baik, Pak, ada yang bisa saya bantu?
Ya, saya mau pesan kopi satu ya.
Eh, kamu mau gak?
Boleh deh sekalian.
Oke, pesan kopinya tiga kalau gitu ya.
Baik, Mbak. Permisi dulu.
Aku kayaknya ke toilet dulu deh.
Ngantuk ya? Jangan lama-lama ya.
Pak, ngebut dikit, Pak.
Untung hujan, bagus deh.
Si Randy udah gak kejar gue lagi.
Perut gua mules lagi nih.
Sampai gak ya gua ke kos-kosan?
Aduh, masih 10 menit lagi.
Gua sampai gak ya ke kosan?
Mungkin ada baiknya aku kabarin Papa Surya soal masalah Elsa dengan preman itu.
Kalau enggak nanti Papa Surya ngira aku nggak perhatian lagi sama Elsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku cuma mau informasikan aja ke papa.
Aku udah bicara dengan Elsa dan memang betul Elsa mengalami pemerasan sama preman yang itu, Pak.
Dari apa yang Elsa sampaikan, Pak, katanya besok preman ini ngajak Elsa untuk ketemuan.
Iya, Pak, makanya besok aku ingin.
aku juga ingin ngajak elsa
aku juga ingin ngajak elsa
Aku juga ingin ketemu dengan preman itu untuk menyelesaikan semua persoalan ini.
Jadi aku harap tidak ada pemerasan berikutnya ke Elsa, Pa.
Rencananya sih preman ini ajak ketemuan Elsa di Taman Flamingo, Pak.
Besok Papa akan ikut mendampingi kalian ketemu sama orang ini, ya.
Boleh, boleh, Pak.
Yaudah, nanti besok pagi aku telepon lagi, aku informasiin lagi.
Kira-kira ada perkembangan terbaru apa, Pak, ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini cookiesnya ya, Pak.
Ada apa, Pa?
Tadi Nino telepon papa, dia kasih tau papa.
Kalau preman yang suka meres Elsa, besok pagi nih ngajakin Elsa untuk ketemuan.
Berani banget orang ini.
Makin kurang ajar sama Elsa.
Pasti dia mau meras Elsa lagi nih.
Tadi Elsa udah ngomong sendiri sama Nino soal masalah ini, soal kejadian ini.
Makanya besok nih Papa mau nemenin mereka ke Taman Flamingo.
Papa mau kasih peringatan sama dia.
aduh gimana ini
Kok Elsa malah ajak Nino ketemu sama preman itu?
Papa mau ikut lagi.
Masa Elsa mau ngaku kalau dia yang bayar preman untuk nusuk Nino?
Elsa, kamu selalu bikin mama cemas terus sih.
Kiri kiri dikit, Pak.
Rasakan tatapan cinta dari antara mata kalian.
Itu ada yang mengkilap.
Oh, mengkilap ya, Mbak, ya jedatku ya, Mbak. Oh, iya.
Suamiku udah aman, Mbak.
Ya ganteng kan? Iya.
Pak Randy lebih mesra lagi dong ke istrinya.
Kasih senyum bahagia.
Iya, seperti itu.
Satu, dua, tiga.
Bye.
Indahnya kalau Kiki, Mas Dulku, putra kidul kita foto bareng kayak keluarga.
Bener ya, Mbak Mirna ya?
Kenapa lu?
Kalau misal jantungnya Kiki lari gimana?
Pikir jantung bisa loncat-loncat.
Gue udah manggil lu dari tadi.
Halu lagi lu ya.
Udah ada, aku udah halu.
Siapa bilang aku halu?
Belum masak kan lo?
Sekarang udah saatnya masak.
Kiki gak mau nyiapin.
Tuh bibir lancip banget.
Terus perut kita lapar.
Nungguin kehaluan lu.
Hah? Dasar tukang halu lo.
Udah biar mama aja ya.
Gak usah, Mah. Udah, ini biar aku aja yang nyuci.
Mama istirahat aja duluan ya.
Kamu tuh baik banget selalu bantuin mama.
Makasih ya, sayang.
Gue udah sampai di kosan.
Kamu jangan ke mana-mana dulu ya.
Sampai besok pagi.
Besok pagi-pagi kamu langsung berangkat ke airport.
Jangan ada yang ngeliat kamu.
Aduh, apa lagi sih?
Memangnya kamu besok pagi mau nemuin Nino sama preman itu?
Ya habisnya gak ada pilihan lain lagi, mah.
Nanti kalau sampai ketahuan kamu yang suruh preman itu.
Lagi kan ini semua gara-gara mama juga.
Papa sampai tahu kan sekarang.
Udah deh, Ma.
Mama gak usah ngurusin ini.
Biar aku yang beresin semuanya.
Kok ditutup sih?
Kayaknya Elsa kesel deh sama aku.
Selalu aja bikin mama pusing sama masalah-masalah kamu seperti ini.
aku juga terpaksa ngomong kayak gitu ya
Pinter anak mama.
Kita nggak boleh buang makanan, Ma.
Gue kepikiran terus.
Bukan anaknya Roy.
Gimana kalau gue udah salah selama ini?
Jangan mikir yang aneh-aneh, Al.
Udah jelas Reina itu adalah anaknya Roy.
Terima kasih Mirna, Kiki.
Aku bantuin ya.
Nggak usah Rena, biar Miss Kiki sama Ancus aja ya.
Aku harus bantuin mama di rumah.
Gak boleh males.
Iya kan, Mah?
Aduh, anak mama ini anak baik banget sih.
Jadi aku boleh bantuin ya, Mah?
Yaudah, mama ikut bantuin juga ya.
Biar kita sama-sama ya.
Aduh, kamu bantuin beresin piring.
Oh, anak pinter.
Eh, tapi tetap diawasin ya.
Pelan-pelan ya. Pelan-pelan. Pelan ya.
Ya, pelan-pelan ya.
Pinter sekali Rena.
Udah kalau gitu mama ke kamar dulu ya.
Reina.
Astagfirullahaladzim.
Jangan nangis, jangan nangis ya, Nak. Enggak apa-apa.
Ini berdarahnya banyak banget.
Belum ada 5 menit udah kejadian.
Ada tiga orang dewasa di sini ngapain? Jaga anak kecil aja nggak bisa.
Mbak Andin sedih gara-gara disembur sama Mas Al.
Baru aja akur, baru aja bahagia.
Masa udah kedombrangan lagi sih, Mbak, keluarga ini, Mbak?
Andin pasti sakit hati sama kata katanya Pak Bos tadi.
Lagian kan Andin gak salah juga.
Bukan maunya Andin Rena jadi kayak begitu.
Aku tak ngambil sapu dulu ya.
Kakinya berdarah, Ma.
Berdarah kenapa lagi? Aduh.
Kamu juga kenapa nangis?
Ini ada apa sih? Aduh, kenapa semuanya nangis?
Ini luka kamu harus diobatin kalau nggak infeksi nanti ya.
Papa jangan marah-marah ya.
Mama jadi takut kalau papa marah.
Al, ada apa?
Kaki Rena kena pecahan beling, Ma.
Aduh, ya Allah.
Kamu nyalahin Andin?
Aku nyalahin semua orang yang ada di sana, Ma.
Aku marah karena mereka semua gak becus jagain Rena.
Pa, Mama gak salah kok.
Terus aku nabrak mama.
Piring yang dipegang mama jadi jatuh deh.
Kamu nyalahin Andin tanpa tanya dulu.
Omongan gue yang tadi pasti nyakitin perasaannya.
Andin.
Tadi mama lihat dia lari dari dapur.
Udah.
Jangan begitulah.
Titip Rena sebentar ya.
ya udah kamu bicara sama dia ya
Coba aku nggak kepleset, Oma.
Pasti papa gak marah sama mama.
Bukan salah kamu kok.
Kan kamu jatuh gak sengaja ya.
Aduh, kasihan sekali.
Udah diobatin sama papa ya.